Kita ke informasi pertama, Jenderal Dudung Abdurrahman menyampaikan bahwa TNI Angkatan Darat telah memaafkan anggota Komisi 1 DPR Effendi Simbolon terkait pernyataannya yang menyatakan bahwa TNI serupa gerombolan ormas.
Jenderal Dudung juga meminta hal ini menjadi pembelajaran bagi semua pihak untuk tidak asal bicara.
Polemik antara politikus PDIP Effendi Simbolon dan Jenderal Dudung berawal dalam rapat Komisi 1 DPR bersama dengan Panglima TNI.
Di pada saat itu Effendi bicara bahwa TNI seperti gerombolan ormas.
Prajurit TNI Angkatan Darat pun kemudian beramai-ramai memprotes Effendi atas ucapan tersebut.
Artinya bahwa permohonan maaf dari Pak Effendi Simbolon bagi kami di jajaran TNI Angkatan Darat tentunya memaafkan. Toh Tuhan Maha Pemaaf, masa manusia tidak memaafkan. Kami jajaran TNI Angkatan Darat memaafkan, manusia tidak terlepas dari kekhilafan, kesalahan.
Itulah pada dasarnya manusia tidak sempurna.